Untuk membahas mengenai sengketa Laut Cina Selatan sudah bergabung bersama kita.
Bapak Arya Sandhiyudha, pemerhati politik internasional sekaligus doktor ilmu politik dan hubungan internasional.
Dari Universitas Fatih Turki.
Selamat siang, Mas Arya.
Baik, terima kasih sebelumnya sudah bergabung bersama kami di World Now CNN Indonesia.
Lalu Mas Arya, pertanyaan pertama saya.
Mengapa sih Laut Cina Selatan ini menjadi sumber sengketa enam negara?
Seperti hasil dari pengadilan internasional untuk arbitrase kemarin.
Itu kan menunjukkan bahwa ada permasalahan dalam hal klaim wilayah.
Dalam hasil kemarin 12 Juli dikatakan ada permasalahan klaim antara Filipina dengan China.
Dan yang dimenangkan adalah Filipina.
Ini menunjukkan satu di antara sekian negara ASEAN bersama Malaysia, Vietnam, dan lainnya.
China memiliki klaim kawasan.
Dan yang menjadi sumber sengketa adalah dasar dari klaim Cina adalah histori.
Atau dia punya keyakinan memiliki historical rights.
Terus juga karena itu dia punya keyakinan territorial rights.
Hak berdaulat terhadap kawasan.
Yang dilandasi peta di beberapa abad yang lampau.
Sementara pengadilan internasional.
Itu memutuskan berdasarkan hukum internasional yang sudah pasti menganulir klaim-klaim sejarah tersebut.
Artinya klaim sejarah Cina terhadap beberapa kepulauan di sana.
Itu tidak dianggap tidak berdasar, tidak punya landasan hukum internasional.
Beberapa kepulauan juga didefinisikan oleh pengadilan sebagai bebatuan biasa.
Artinya dia ketika ada laut.
Pasang dia tidak lagi tertutup ya atau terlalu rendah.
Dan itu artinya dia tidak punya.
Bukan merupakan kepulauan yang punya hak menarik garis 12 nautical miles.
Dan menjadi wilayahnya dia.
Dan beberapa keputusan lain yang menegaskan bahwa.
Wilayah yang selama ini diklaim sebagai traditional fishing zone oleh China.
Bukan hak mereka untuk mengatakan demikian.
Karena itu adalah wilayah.
ZEE Filipina.
Tentunya keputusan semacam ini menegaskan.
Atau memberikan peluang pembenaran bagi klaim-klaim serupa yang dinantikan oleh negara ASEAN yang lain.
Seperti Malaysia, terus Brunei, juga Indonesia yang punya potensi klaim kawasan di dekat Natuna.
Mas Arya, sejak tahun 1945
China yang saat itu masih dikuasai oleh Partai Kuomintang.
Presiden Chiang Kai-shek telah menetapkan dan menyatakan bahwa Laut Cina Selatan ini adalah milik China.
Lalu kenapa kok ramainya ini baru akhir-akhir ini dan bukan sejak puluhan tahun yang lalu?
Ya, karena memang baru sekarang kemudian salah satu negara yang climate state.
Yang punya sengketa klaim di ASEAN.
Itu mengajukan ke Pengadilan Internasional Arbitrase.

Yaitu 3 tahun lalu ya, sekitar 3 tahun lalu, yaitu Filipina.
terus kemudian baru ya sekitar tiga tahun lalu yaitu filipina
Sekarang kemudian kita dapat keputusan dari pengadilan tersebut.
Sebuah keputusan yang memihak, tanda kutip memihak dan memenangkan tuntutan dari Filipina.
Yang tentu tadi menguntungkan bagi negara-negara claimant state lain di ASEAN.
Dan yang menjadi sorotan kenapa ini menjadi suatu hal yang penting diperhatikan kan adalah.
Kondisi pasca diputuskannya.
Hal ini, sengketa ini dan keberpihakan pengadilan terhadap Filipina.
Karena ini akan memberikan peluang bagi dua kondisi.
Yang pertama adalah kondisi ketika Filipina diterima.
Ini akan menurun, sebenarnya punya efek diplomatik menurunkan nilai tawar ASEAN.
Karena Filipina mengajukannya sendirian, tidak bersama dengan negara-negara ASEAN yang lain.
Ini bisa menurunkan nilai tawar ASEAN.
Sementara setelah keputusan ini yang dibutuhkan adalah soliditas ASEAN.
Untuk menghadapi situasi yang berkembang.
Yang kedua, konsekuensi pasca keputusan ini yang juga bisa menyebabkan kehebohan adalah.
Kalau China betul-betul punya sebuah atraksi baru pasca keputusan ini dibuat.
Kita sudah tahu bahwa China secara tegas menolak semua keputusan ini bahkan sebelum PCA mengeluarkan keputusannya.
Maka ini juga harus diantisipasi oleh Indonesia.
Dan juga negara-negara ASEAN lain.
Pertama, karena kita memang harus terus menjaga hubungan baik dengan Cina.
Karena kita punya saling ketergantungan satu dengan lain, saling kebutuhan satu dengan yang lain.
Yang kedua, bagi Indonesia dan beberapa negara ASEAN, kita juga tidak punya kepastian.
Semua negara ASEAN bisa dibawa ke dalam satu sikap yang sama.
Apakah pasti mereka bersikap sama dengan Filipina yang mengajukan secara sendirian?
Itu suatu hal yang perlu ditinjau kembali.
Karena dari awal pengajuannya saja Filipina berjalan sendirian.
Dan dengan ketidakpastian sikap itu, Filipina sempat menyatakan bahwa mereka siap untuk melakukan negosiasi dengan Tiongkok.
Lalu menurut Mas Arya, apakah bilateral meeting ini bisa membuahkan solusi atau hasil?
Saya meragukan pertama, saya meragukan bahwa Filipina menyukai atau lebih memilih cara bilateral.
Karena sejak awal dari cara Filipina mengajukan tuntutan kepada Pengadilan Internasional Arbitrase.
Itu saja cara yang menunjukkan dia tidak percaya diri dengan negosiasi antar dua negara.
Karena kan harusnya terjadi negosiasi antara Cina dan Filipina dulu.
Beijing Manila harus berunding dulu menyelesaikan sengketanya sendiri.
Tapi cara Filipina mengajukan tuntutan ini menunjukkan dia tidak percaya dengan bilateral solution.
Yang kedua, kalaupun dia ingin maju bersama dengan claimant state di ASEAN.
Tapi dia sudah memulai satu langkah yang sebenarnya merendahkan nilai tawar dari ASEAN sendiri.
Ketika dia mengajukannya sendiri tanpa berbicara dengan negara-negara ASEAN yang lain.
Bahkan tidak berbicara dengan sesama claimant states.
Jadi ini suatu hal yang harus dipertanyakan apakah di masa depan Filipina betul-betul ingin menyelesaikan ini secara bilateral.
Dan hal yang ketiga yang harus dijaga adalah.
Bagaimana ASEAN itu tetap terjaga kebersamaannya dalam satu sikap yang sama.
Karena itu akan memudahkan proses perbincangan kita dengan China.
Tanpa harus masuk ke dalam ajakan-ajakan negara lain di luar ASEAN.
Karena itulah yang menjadi perspektif sensitif dari China ketika PCA ini memproses tuntutan Filipina.
Apakah China dalam misalkan di beberapa media Indonesia ada dubes China untuk Indonesia mengatakan.
Dia mengkhawatirkan adanya campur tangan asing terhadap ASEAN.
Maka proses selanjutnya kita harus menjaga ASEAN tetap solid dan tidak tergesa untuk melibatkan pihak asing terlebih dahulu.
Jadi harus ada soliditas di kawasan ASEAN sendiri.
Dan dalam konteks sengketa Laut Cina Selatan ini, apa sih peran Indonesia dan kontribusi Indonesia untuk meredakan tensi antara kedua negara dan negara-negara lain, enam negara ini? Ya.
Ya, yang pertama Indonesia tentu sebenarnya tanpa harus.
Disampaikan secara terbuka, sangat senang dengan keputusan.
Ini karena ini membantu penegasan bahwa.
Klaim atas wilayah tidak boleh atas dasar misalkan ancient.
Karena sebenarnya itu yang membuat semua negara bisa bersepakat hari ini.
Yang kedua, Indonesia dalam hal menggalang negara-negara ASEAN untuk bersatu juga harus hati-hati untuk menjaga hubungan ASEAN antar sesama negara ASEAN.
Menjaga nilai tawar ASEAN terhadap China, juga terhadap negara-negara di luar ASEAN yang lain.
Misalnya ketika ada ajakan untuk blocking ASEAN bersatu untuk anti Cina, nah itu juga harus hati-hati.
Karena kita telah memasuki tahun ke-25 hubungan Indonesia, hubungan ASEAN dengan China, kita harus menjaga hubungan itu dengan baik.
Dan menjadi blok bersama dengan negara-negara seperti Amerika, Australia, Jepang itu akan juga memancing suasana yang lebih panas antara China dengan ASEAN.
Misalkan China malah mengekskalasi dan melakukan militerisasi di kawasan Laut Cina Selatan, itu juga akan merugikan siapa pun yang.
bersinggungan di sana, baik claimant states ataupun non claimant states seperti Indonesia.
Dan yang terakhir yang harus kita lihat bagaimana hubungan antara hubungan pasca keputusan ini harus ditinjau kembali bersama negara-negara ASEAN sendiri.
Karena dilihat dari prosesnya, Filipina tidak mengajak kita berbicara sejak awal dan seterusnya.
Wah, Indonesia sebagai negara terbesar di ASEAN, semoga Indonesia mampu untuk meredakan tensi antara negara-negara ini dalam sengketa Laut Cina Selatan. Dan yang paling penting.
Yang paling penting adalah Indonesia sebagai negara ataupun kita sebagai warga negara harus menyadari, oh ternyata kita punya masalah di laut yang selama ini kita abaikan.
Kita harus bangun lagi budaya maritim kita dan seterusnya.
Mas Arya, terima kasih sekali atas waktunya di World Now CNN Indonesia.
Dan sesaat lagi.
Hanya di World Now.